Sapi, balikin duit gua. Duit lo udah menjadi penghuni septic tank. Berani sama gua.
Gua lapor polisi lu. Hah? Lu berani sama gua?
Kamu memang benar-benar luar biasa. Saya tunggu nanti malam di penginapan.
Bougainville. Ya, jangan lupa ya. Awas kalau bohong. Dosa lo.
Hei, Ji. Oji, kebetulan, euy. Kamu lihat Julia tidak? Kagak. Emang mana? Astagfirullah.
Astagfirullahaladzim, dasar si koromod. Saya tanya malah balik nanya kamu teh. Gimana? Kalau saya
Tahu mah tidak mungkin saya nanya sama kamu atuh. Mikir saya teh. Ih. Eh, bener juga lo.
Tumben lu pinter. Eh, Suarman teh atuh. Aduh, saya teh bingung Ji euy. Aa.
Mengalir lebih cepat dari ujung kakiku.
Maafin Aa, Nis. Udah bikin malu keluarga Anissa.
Karena Anissa udah menempatkan AA dalam kondisi seperti ini.
Kami seharusnya bersabar dan gak memaksa Aa untuk menjadi ustadz.
Dan seharusnya kami memang membiarkan Aa tetap memperdalam ilmu di pesantren.
Emang ini ditakdir AA seperti ini.
Harus ikhlas menerimanya.
Ya, mana gue tahu, Man.
Mana tuh mencari si Neng geulis teh, aduh.
Eh, Tarsan, monyetnya mana? Kopral! Kopral! Wah, monyetnya dateng nih.
Lihat Julia tidak, Kang?
Kok enggak sih?
Masa nggak?
Teman seprofesi juga lu.
Kita ini mau pada operasi.
Aduh, Bang Warman.
Kita ini bukan mau operasi sesar.
Tapi mau operasi di rumahnya Pak Haji Komar.
Akang mah pekerja keras.
Allah sangat suka akan orang-orang yang berusaha keras.
Buktinya seperti akang-akang ini.
Malam-malam ada yang bawa linggis.
Di setiap langkah kita harus ingat sama Allah.
Membacakan Asmaul Husna.
Dikir yang tidak ada batasnya.
Harus selalu membacakan Asmaul.
Biar aja sadar sendiri.
Udah ya, Bang.
Saya mau kerja dulu.
Saya doakan semoga Akang ini sukses dalam pekerjaannya.
Saya juga mohon doa restu aja, Bang.
Tumben pakai bilang assalamualaikum dulu.
Kabar Jamile?
La ilaha illallah. La.
No more.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La.
Apaan? Iya. Panji, masuk di Panji. Tidak berani. Saya takut.
Tahu pacar-pacar lu juga gimana sih lu, Man?
Iya, memang pacar saya. Justru itu, perasaan sebagai seorang pacar tidak bisa dibohongi.
Kenapa sih?
Aurat itu mah tuh, Ji. Ya Allah, ya Robi.
Neng, pakai dulu ini, Neng.
Ya Allah, ya Rabbi.
Neng, pakai dulu.
Al auratul mar'ati jami'ul badani.
Aurat perempuan itu yang harus ditutupi seluruh badannya.
Julia bandel banget.
Pokoknya pada intinya Julia mau balik lagi ke pesantren, ah.
Balik lagi ke pesantren.
Kita belum muhrim, belum saatnya. Sini.
Aduh, pakai dulu atuh padahal lama ya. Ah, Bisa. Iya, Neng. Eh, kalian.
Benar. Tapi yang jadi permasalahan.
Karena dosa kami sangat menumpuk sekali.
Allah pasti akan.
Mengampuni dosa kalian.
Asal kalian benar-benar.
Mau bertobat dengan ikhlas.
Terima kasih ya Allah.
Anak abah sudah balik.
Assalamualaikum, Pak Kiai.
Alhamdulillah, Pak Kiai.
Saya sudah berhasil.
Membawa idaman hati.
Datang lagi ke pesantren ini.
Bukan hanya saja itu.
Saya juga sudah berhasil.
Membawa teman saya.
Oji dan Anissa.
Tuh, lihat Pak Kiai.
Mereka.
Pasangan yang serasi, Pak Kiai.
Bukan hanya saja itu.
Saya juga membawa teman yang lain.
Ya, ngabisin bahas pesantren.
Mereka tiga orang preman.
Yang ingin bertobat, Pak Kiai.
Kalau orang bertobat.
Untuk menolaknya, Man.
Dan inilah yang lebih istimewanya lagi, Pak Kiai.
Yang lebih penting lagi.
Yang diidam-idamkan siang dan malam.
Ini lihat sebentar lagi.
Pacar yang ditunggu-tunggu.
Penyakitnya kumat lagi di ngebor.
Pusing euy. Saya mah sudah tidak kuat lagi.
Kalau Neng Julia kabur.
Abah, Ambu, Pak Kiai.
Apa yang Warman bawa?
Dulu cangkul, sekarang peci.
Tapi rajin mengaji.